Betul sekali, dan juga memang terlepas dari akhirnya pemerintah ini membubarkan organisasi tersebut, namun ada juga tentunya pro dan kontra, apalagi jika kita melihat ini ya, Dan kontra, ya. prosedur untuk membubarkan sebuah ormas itu sebenarnya seperti apa.
Nah, selepas pemerintah Indonesia menyatakan membubarkan organisasi Hizbut Tahrir karena dianggap bertentangan dengan Pancasila dan Undang-Undang Dasar, namun banyak juga yang bertanya seperti apa sebenarnya mekanisme pembubaran ormas.
Mari kita lihat bersama-sama ulasannya.
Aturan pembubaran ormas tertuang dalam Undang-Undang Nomor 17 Tahun 2013 tentang Organisasi Kemasyarakatan yang diundangkan pada masa pemerintahan Presiden Susilo Bambang Yudhoyono.
Dan ada pasal 59 Undang-Undang Ormas yang menjelaskan tentang larangan bagi
Tindakan permusuhan terhadap suku, agama, ras, dan golongan serta dilarang mengganggu ketentraman serta perbuatan merusak. Dan di pasal 60 hingga 82 Undang-Undang Ormas menyatakan pemerintah daerah bisa menghentikan kegiatan ormas melalui tahapan pemberian sanksi administratif dalam bentuk 3 kali peringatan tertulis.
Selanjutnya pasal 64, apabila peringatan ini tidak digubris, pemerintah bisa menghentikan bantuan dana dan melarang.
Sementara kegiatan mereka selama 6 bulan.
Pasal 64 sendiri mempunyai syarat apabila berskala nasional harus ada pertimbangan Mahkamah Agung.
Jika sampai 14 hari tidak ada balasan dari MA, maka pemerintah punya wewenang menghentikan sementara kegiatan ormas tersebut.
Dan dalam pasal 68, apabila ormas masih berkegiatan, maka pemerintah bisa mencabut status badan hukum dengan persetujuan dari pengadilan.